Kamu tuh sengaja yang mau bikin aku celaka.
Kalau ngepel itu sekalian keringin.
Tadi udah aku keringin kok.
Ini tuh masih basah, tau nggak?
Ya udah, nanti biar aku keringin lagi ya.
Yaudah cepetan keringin.
Aku mau istirahat, mau tidur, capek tau gak?
Tadi pagi berobat.
Makanya nggak sempet nyuci.
Baru sekarang sempatnya.
Habis kan kalau istri saya kerja,
Itu pulangnya malam terus.
Kasian kalau pulang kerja.
Harus cuci baju dulu.
Kata orang tua zaman dulu,
Ya, insya Allah enggak, Bu.
Mudah-mudahan istri saya nggak sampai begitu.
Kalaupun saya mau kerja,
Siapa sih yang mau nerima?
Kan saya cacat begini, Bu.
Iya sih, Pak.
Pak Didin dilema ya?
Ya udah Pak, banyak berdoa aja.
Hati orang kan siapa.
Lagian Pak Didin kan istrinya masih muda.
Permisi dulu ya, Pak.
Tolong jaga istri hamba ya Allah.
Ren, kamu tuh tahu gak sih?
Aku tuh kesel banget tau gak sama suami aku.
Dia tuh jadi suami tuh gak becus banget.
Gak ada gunanya tau gak?
Sekarang mencari nafkah aku.
Terus dia cuma ngurusin rumah aja, tapi
Tapi nggak becus.
Saya lagi telepon sama bos. Ya.
Aku kan cuma pengen salim doang sama
ayah kan lagi sibuk
Anak pintar kita sekolah.
Aku tuh bukan suami kamu.
Jadi aku nggak bisa ngebelain kamu di depan suami kamu.
Padahal kamu tahu nggak?
Aku tuh kepingin banget ngelindungin kamu, San.
Kamu tuh bener-bener laki-laki idaman banget ya. Sayang aku masih jadi istrinya Mas Didi. Aku tuh udah gak betah tau gak sih jadi istrinya dia. Tuh kan? Makanya aku bilang sama kamu juga apa? Segera tinggalin.
Suami kamu yang nggak bisa apa-apa itu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Waalaikumsalam. Sayang ya, aku tuh bukan suami kamu. Jadi
Aku nggak bisa ngebelain kamu di depan suami kamu. Padahal kamu tahu nggak? Aku tuh kepingin.
Banget ngelindungin kamu, San.
Makanya aku bilang sama kamu juga apa?
Segera tinggalin suami kamu yang nggak bisa apa-apa itu.
San, kamu harus tahu ya.
Aku tuh kangen banget sama kamu.
Kalau soal itu.
Kalau gitu besok kita ketemu ya.
Aku mau senang-senang sama kamu.
Aku juga butuh refreshing banget.
Firasat buruk apa ini?
Dan aku nggak mau dengar kalau kamu nolak aku.
Aku terima cinta kamu.
Ya lagian juga Mas Didin.
Makasih ya, sayang.
Aku punya kejutan buat kamu.
Jangan buka sekarang.
Hal yang belum pernah aku rasakan.

Sudah lama sekali aku merindukan hari ini.
Dan baru hari ini aku merasakannya.
Iya, aku di sini. Kenapa?
Kamu tuh ngepel lantai gimana sih masih basah kayak begini?
Kamu tuh sengaja yang mau bikin aku celaka.
Kalau ngepel itu sekalian keringin.
Tadi udah aku keringin kok.
Ini tuh masih basah, tau nggak?
Ya udah, nanti biar aku keringin lagi ya.
Keringin.
Aku mau istirahat, mau tidur, capek tau gak?
Eh, Pak Didin dari mana?
Dari warung, Bu.
Nih, beli gula.
Pak Didin belanja juga ya?
Duh, lama-lama jadi bapak rumah.
Nih, Bu Meti bisa aja.
Iyalah Bu Siti.
Semua kerjaan di rumah Pak Didin yang ngerjain.
Iya kan, Pak?
Makanya Pak Didin cari kerja, jangan urus rumah.
Nanti dijengkalin loh sama istri.
Bener tuh Pak Didin.
Laki kalau kerja dihargain.
Diinjak-injak harga dirinya.
Insya Allah keadaan kami berdua baik-baik aja, Bu.
Ya, meskipun sekarang lagi tukar tanggung jawab.
Nggak masalah kok buat saya. Ya udah deh, kalau gitu aku ukur aja ya. Permisi ya, Pak.

Bagus dong.
yaudah deh kalo gitu
Masak apa?
Ini ya? Tahu.
Iya, itu mah bukan Pak Didin. Yang ini lebih mudaan, Bu.
Nanti ada yang lihat aja.
Ih, gak tahu malu banget ya.
Liatin, mereka masuk rumah tuh, Bu.
Saya tadi ketemu Pak Didin di rumah sakit.
Dia tuh nggak ada di rumah, Bu.
Udah Bu, kita belanja aja yuk.
Aku sebelah kiri kamu.
Iya, tunggu sebentar ya.
Tolong, tolong, jambret! Jambret!
Seperti itulah Pak Ustadz ceritanya. Ya Allah.
Khudil hikmata min ayyi wi'ain kharajat. Ambillah hikmah dari setiap kejadian, dari mana pun dia.
Datangnya selalu ada hikmah. Dari kejadian apa pun realitanya selalu
Warga hadirin hadirat, karena langit juga sudah terlihat mulai gelap, lebih
Baik, kita segera meninggalkan tempat ini. Jangan lupa sambil melangkah membaca istighfar.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadapan Tuhan. Allahu Akbar. Ad-dunya mazra'atul akhirah.
n emojinya makhluk allah